Istri Muhammad Sofyan, salah seorang anak buah kapal yang disandra kelompok bersenjata di Filipina,
Hanya bisa pasrah. Pasalnya, Muhammad Sofyan hingga saat ini belum diketahui keberadaannya.
Sri Dewi dan putra pertamanya Zulfikram Sofyan yang baru berusia 1 tahun berharap
Agar suami dan ayah mereka bisa segera pulang kembali berkumpul.
Muhammad Sofian terakhir meninggalkan kampung halaman 2 bulan lalu untuk melaut.
Rencananya Sofian akan pulang untuk merayakan Idul Fitri bersama keluarga.
Samarinda menelpon ke sini, bilang bahwa suami kamu di kapalnya disandra. Oh begitu, Bu. Sudah ada, katanya sudah diusahakan. Oh begitu. Iya. Kalau dari anu sendiri, Bu, dari perusahaan bagaimana? Sudah juga, Sudah turun tangan sama presiden. Sudah. Oh begitu, Bu. Sudah diusahakan, insya Allah bisa dipulangkan sebelum Lebaran.